Para siswa-siswi melepas kerinduan kepada Dewan Guru di SD Negeri 4 Banyu Putih, Situbondo, Jawa Timur.
Mereka berlarian membawa kue Lebaran yang terbungkus kantung plastik untuk digantungkan.
Di pintu kelas dan pintu ruang guru yang terkunci rapat sejak pandemi COVID.
Tak hanya kue lebaran, lembaran-lembaran berisi kerinduan suasana sekolah serta doa.
Menghiasi pintu-pintu di sekolah ini. Sedih, saya nggak bisa belajar bersama.

Ingin kembali ke sekolah dan belajar bersama ibu guru dan teman-teman. Aksi murid-murid SD kelas 3 hingga kelas 6 ini membuat guru kaget. Meski demikian,
Tidak banyak yang bisa dilakukan lantaran mereka harus mematuhi protokol COVID.
Dengan tidak menggelar halal bihalal dengan siswa, apalagi kegiatan belajar mengajar.